Aku ini sudah berusia 500 tahun.
Aku sudah menguasai mantra-mantra kuno.
Yang bisa memikat orang sekelas Siliwangi.
Pantas kalau seperti itu.
Siliwangi sekarang sudah terpojok.
Terima kasih banyak.
Kakek guru sudah menyelamatkan.
Berterima kasihlah kepada Allah, Raden.
Karena Allah yang Maha Menyembuhkan.
Sedangkan kakek sebagai manusia.
Hanya sebagai perantara.
Raden belum sembuh benar.
Perlu pengobatan beberapa hari lagi.
Untuk memulihkan tenaga Raden.
Baik, Kakek Guru.
Terima kasih juga.
Kakek sudah mengobatiku.
Nyi Rompang, kau masih berhutang nyawa pada kami.
Ingat, kalau bukan karena kita, kau sudah mati.
Kalian mau mengungkit jasa kalian yang seujung kuku.
Dengar, aku tidak peduli dengan utang piutang yang kalian sebut itu.
Tanpa pertolongan kalian, aku tetap masih hidup.
Sekarang berlutut. Berlutut kataku.
Jangan mimpi, Lumpang, kami tidak mungkin tunduk padamu.
Artinya kalian sudah siap mati.
Masih mau bermain-main denganku?
Kau jangan senang dulu. Kami belum kalah.
Kalian masih mau melawanku? Ampun, ampun. Kami mengaku kalah.
Kami akan ikut denganmu. Kenapa tidak dari tadi kalian tunduk?
Padaku. Sekarang, ayo kita pergi. Ternyata Dewi Kumbang itu benar-benar berpengaruh. Buktinya Siliwangi saja bisa terpengaruh. Apa kamu
Pikir itu semua terjadi karena mustika itu? Jangan bermimpi kamu, Kalingking. Itu semua tidak akan ada pengaruh apa-apa pada Siliwangi kalau aku tidak memadukannya dengan mantra-mantra kuno yang aku kuasai. Mantra-mantra kuno? Iya, Nini. Apa kamu lupa? Aku ini sudah berusia 500 tahun.
Aku sudah menguasai mantra-mantra kuno yang bisa memikat orang sekelas Siliwangi. Pantas kalau seperti itu. Nini, Siliwangi sekarang sudah terpojok. Argadana sudah turun.
Dari gunung dan mulai merongrongnya. Kita harus segera mendatangi Argadana. Maksud
Kamu, kita tangkap Argadana, kita serahkan kepada Siliwangi supaya Siliwangi percaya begitu. Tentu saja, Bu.
Tapi untuk mengajaknya bekerja sama untuk memusnahkan Siliwangi. Nampaknya kamu begitu benci.
Tidak akan pernah melupakan peristiwa itu, Nini.
Sana. Kurang ajar. Berani-beraninya kamu ikut campur urusanku. Siapa kamu sebenarnya? Kau tidak perlu tahu siapa aku. Tidak.
Selalu menumbalkan para gadis untuk menambahkan kesaktian. Aku akan menghentikan semua perbuatan.
Sekarang rasakan ini. Tenaga dalam orang ini.
Sungguh luar biasa. Dia pasti bukan orang sembarangan. Ilmumu benar-benar tinggi, Kisanak.
Sekarang katakan padaku, siapa kamu sebenarnya?
Siliwangi. Pantas kalau seperti itu. Aku memahaminya.
Pusaka Kujang Kembar itu memang luar biasa.